Seorang petani dari Bantul, Yogyakarta memiliki pengetahuan luas tentang tanaman pisang.
Sehingga dijuluki Profesor Pisang.
Ia pun mendedikasikan hidupnya untuk merawat pisang.
Penasaran seperti apa sosok sang profesor ini?
Berikut liputannya untuk Anda.
Pisang adalah komoditas pertanian yang lalu lintas perdagangannya terbilang tinggi.
Tak heran jika kemudian nilai ekonomi pisang memikat banyak petani.
Seperti Lasio, petani Kabupaten Bantul Daerah Istimewa Yogyakarta ini.
Adalah petani yang punya perhatian khusus pada pisang.
Lasio terlihat layaknya petani pisang pada umumnya.
Namun ternyata Lasio berbeda.
Pria kelahiran 1955 ini punya pengetahuan luas tentang tanaman pisang.
Sehingga ia pun dijuluki Profesor Pisang.
Saya sendiri pada saat itu memang senang dengan pisang.
Karena pisang ada filosofinya adalah.
Jadi barang siapa yang menginginkan.
Hidayah atau petunjuk dari Tuhan Yang Maha Kuasa tentang kehidupan.
Maka pisang itu boleh dicontoh.
Pisang andai kata induknya itu mau mati.
Tentu meninggalkan tunas yang banyak atau anakan.
Tapi kalau batang lainnya.
Belum tentu mau mati terus meninggalkan anak.
Itulah filosofi Lasio dalam menerjemahkan pisang.
Sebagai buah yang lekat dengan kehidupan.
Pisang seakan membawa pesan hidup.
Agar ia membudidayakan tanaman ini.
Di lahan seluas 600 meter persegi dekat rumahnya,
Di Dusun Ponggok, Desa Sidomulyo, Kabupaten Bantul.
Lasio sehari-hari merawat ratusan pohon pisang.
Lasio, pria yang hanya berpendidikan paket B.
Atau setara sekolah menengah pertama ini.
Awalnya melirik pisang raja sebagai pisang yang bernilai ekonomis tinggi.
Selain itu, pisang tidak memakan waktu lama untuk berbuah.
Rata-rata usia 9 bulan sudah bisa panen.
Saat ini, Lasio tidak sekedar menanam pisang.
Memanfaatkan pekarangan rumahnya.
Lasio juga membibitkan pisang.
Bibit unggulan yang dikembangkan Lasio.
Menarik minat pembeli dari sekitar Yogyakarta.
Apalagi Lasio memberi jaminan uang kembali jika bibit mati atau gagal.
Berperan dalam budidaya pisang di desanya.
Lasio menerima begitu banyak penghargaan.
Sejak 2008 hingga kini.
Puluhan apresiasi tingkat lokal hingga internasional ia terima.
Sejumlah instansi pemerintahan rajin mengganjarnya sebagai petani berprestasi.
Semua hasil kerja kerasnya menjadikan pisang sebagai contoh produk kemandirian pangan.
Dedikasi Lasio yang tak kenal lelah pada produk pisang yang berkualitas baik.
Dan memiliki harga pasaran mengantarkannya ke Italia.
pada dua ribu enam belas ia menghadiri undangan sebuah pemerintahan yang berkualitas baik

dan memiliki harga pasaran mengantarkannya ke italia
Organisasi komunitas pangan untuk membagi ilmu kepada khalayak internasional.
Organisasi yang bergerak pada kampanye makanan sehat itu.
Memilih Lasio sebagai petani konvensional.
Yang masih menanam menggunakan cara-cara tradisional non kimiawi.
Dan jauh dari unsur eksploitasi.
Bagi Lasio sendiri, merawat pisang seperti merawat kehidupan.

Penuh makna filosofi kehidupan ini.
Yang juga menginspirasi Lasio untuk mendedikasikan diri melestarikan pisang.
Kini yang dilakukan Lasio adalah terus mengembangkan pembibitan pisang.
Bibit demi bibit ia tanam sebelum pindah ke tangan lain.
Bibit-bibit ini memberi kehidupan bagi yang membutuhkan.
yang tidak benaritz
tetapi yang dilakukan dalam kondisinya dagang
bilis khasnya agar tidak dipercepolkan